Ketua KPK Firly Bahuri yang dijaga ketat sejumlah ajudan.
Tiba di Gedung Pusat Edukasi Anti Korupsi KPK Jalan Rasuna Said, Jakarta, Kamis pukul 9 pagi.
Pemeriksaan terhadap Ketua KPK Firly Bahuri dilaksanakan.
Setelah Ketua Masyarakat Anti Korupsi atau MAKI Bonyamin Saiman.
Melaporkan adanya dugaan pelanggaran etik yang dilakukan Firli.
Terkait dengan penggunaan helikopter untuk keperluan pribadi ke Palembang, Baturaja, Palembang.
Saya tidak mau memberikan komentar.
Biar nanti Dewas yang menilai ya.
Sementara itu, Ketua Masyarakat Anti Korupsi Indonesia Boyamin Saiman.
Meminta Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firly Bahuri tak lagi menjadi Ketua KPK.
Boyamin mengungkapkan hal itu sesaat sebelum menjalani pemeriksaan Dewan Pengawas KPK.
Sebagai saksi bagi Ketua KPK Firly Bahuri dalam sidang etik Dewas.
Demi kebaikan Pak Firli sendiri, menurut saya lebih pas kalau tetap pimpinan.
Dan ketua diserahkan pada yang lain. Siapa kira-kira?
Dikutip dari detik.com, usai menjalani pemeriksaan dalam sidang etik,
Ketua KPK Firli Bahuri tidak banyak berkomentar dan menyerahkan semua ke Dewan Pengawas KPK.
Sidang etik digelar secara tertutup.
Tim Liputan CNN Indonesia.